Berdasarkan data Bursa Efek Indonesia BEI,
Tapi di sisi lain banyak uang kita yang dilarikan ke luar negeri.
Sereh. Kita cobain juga nih.
Tetapi pelayanan LRT sejauh ini belum sesuai harapannya.
Ada yang kurang dari federasi, padahal cabang olahraga sepak bola ini paling diminati ya.
Jadi pelatih timnas, manajer timnas.
Tapi ketika lo punya anak, lu nggak tahu apa-apa, Za, jatuh cinta, Za.
Pemimpin sepak bola kita ini merasa PSSI dia yang punya.
Dan lembaga-lembaga peradilan.
Keputusan akhirnya tetap di Pak Prabowo begitu ya Mas Bobi ya?
Untuk memberikan layanan transportasi publik bagi masyarakat.
Cukup banyak dalam porsi antrian yang harus kita berangkatkan.
Tapi jujur aja saya sendiri berangkat ke Bangkok.
Dalam rantai pasok baterai litium global.